Perkenalkan, saya Emil Mumtaz, saya berasal dari Teknik Mesin ITB. Dan alasan saya untuk masuk ke Jabar Bergerak Zilenial.

hami muda siap aksi
Siap aksi. GBC, kami udah siap aksi.
Emmeril Kahn Mumtadz dikenal sebagai sosok yang senang berkontribusi dalam berbagai kegiatan sosial sejak bersekolah di SMA Negeri 3 Bandung.
Saat kuliah, pria yang akrab disapa Eril ini juga membentuk Jabar Bergerak Zilenial.
Sebuah organisasi anak muda Jawa Barat, untuk berkolaborasi dalam berbagai aksi kemanusiaan dan pendidikan.
Anggota Komisi 1 DPR RI yang juga alumni SMA Negeri 3 Bandung, Muhammad Farhan,
Mendengar banyak cerita baik mengenai kesederhanaan Eril dari berbagai pihak.
Sebagai seorang mahasiswa ITB.
Ada dosennya yang nggak.
Tahu bahwa Eril ini anaknya Gubernur Jawa Barat.
Saking sederhananya nih anak.
Ada beberapa temannya yang kemudian tidak menyangka juga bahwa Eril ini adalah putra seorang Ridwan Kamil.
Salah satu keputusan besar yang diambil oleh Eril adalah.
Semasa dia kuliah, dia memutuskan untuk tidak tinggal bersama keluarganya di rumah dinas.
Dia memutuskan tinggal kembali di rumah keluarganya, hidup sendiri, belajar untuk mandiri.
Bahkan.
Menurut cerita beberapa orang, Eril ini bekerja di wedding organizer.
Dan pekerjaannya adalah menjadi driver mobil pengantin.
Meninggalnya Eril membuat banyak orang berduka.
Terutama orang-orang yang mengenal sosok putra sulung Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil ini.
Ungkapan rasa kehilangan Eril terlihat dari sejumlah tulisan.

Di salah satu ruangan rumah dinas Gubernur Jawa Barat di Gedung Pakuan, Bandung.
Karangan bunga sebagai ungkapan duka cita juga terus berdatangan dan memenuhi halaman.
Dan bagian dalam rumah dinas Gubernur Jawa Barat.
Jenazah Eril rencananya akan dibawa pulang dan dimakamkan di tanah air.
Wakil Gubernur Jawa Barat UU Ruzhanul Ulum menyatakan.
Pemerintah Provinsi Jawa Barat akan membantu proses pemakaman.
Eril.
Pemerintah insya Allah akan membantu dengan sendirinya.
Apalagi kan Pak Emil gubernur ya, pimpinan kita.
Itu sudah menjadi kewajiban pemerintah membantu sesuai dengan kemampuan dan sesuai juga yang dibutuhkan.
Wagub Jawa Barat menyatakan belum mengetahui di mana Eril akan dimakamkan.
Tim Liputan CNN Indonesia.